Pembunuhan sadis kembali mengguncang Jawa Timur.
Seorang petani asal Desa Tekung, Lumajang.
Tewas dibacok 8 orang tak dikenal di rumahnya sendiri.
Sementara di Lumajang, identitas mayat dalam karung.
Akhirnya terkuak setelah keluarga cocokkan ciri fisik dengan korban.
Sukarti langsung menangis histeris saat melihat anaknya Arifin.
Tewas dibunuh di rumahnya sendiri.
Bahkan keluarga harus kerepotan menenangkannya akibat terus menangis.
Korban yang sehari-hari bekerja sebagai petani ini.
Tewas mengenaskan dengan sejumlah luka bacok senjata tajam.
Di beberapa bagian tubuhnya.
Polisi yang mendapatkan informasi dari masyarakat.
Langsung menuju lokasi kejadian dan langsung melakukan olah TKP.
Serta meminta keterangan sejumlah saksi.
Korban pun langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Dr. Haryoto Lumajang.
Untuk dilakukan otopsi.
Motifnya sementara ini ada beberapa saksi ya yang kita akan periksa, ya, akan diperiksa di Polsek Tikung.
Mudah-mudahan nanti dari beberapa saksi ini bisa ada petunjuk gitu ya.
Jadi perkiraan kurang lebih antara 7-8 orang.
Sementara di Banyuwangi, setelah melalui proses penyelidikan.
Dan pemeriksaan sejumlah saksi.
identitas mayat dalam tersebut tidak terlalu banyak
Dalam karung yang dibuang di pinggir jalan.
Dekat aliran irigasi Desa Dasri Tegalsari, Banyuwangi, Jawa Timur.
Pada Sabtu siang akhirnya terungkap.
Mayat dalam karung tersebut adalah Restu Wahyu Bahtiar.
Warga desa Yosorati Sumberbaru, Jember,
Yang tercatat sebagai karyawan di sebuah koperasi serba usaha di Banyuwangi.
Identitas korban diperkuat oleh kedatangan sejumlah keluarga dan rekan korban.
Yang datang ke kamar mayat Rumah Sakit Umum Blambangan Banyuwangi.
Minggu malam untuk mencocokkan ciri fisik korban.
Mas yakin itu adalah teman sampean?
Kerjanya apa itu?
Terakhir kontak itu kapan?
Mas? Jumat itu.
Di kantor pagi. Saya berangkat terus gak balik sampai tadi malam.
Sementara itu, setelah dilakukan otopsi tim medis rumah sakit.
Korban tewas setelah alami trauma akibat benda tumpul di bagian kepala.
Dari hasil pemeriksaan.
Secara umum kita dapatkan adanya perdarahan di bawah selaput otak depan.
Dan itu karena ada trauma tumpul sehingga ada fraktur kompresi atau patah tulang.
Yang ambles ya di kepala sebelah kiri dan juga ada patah tulang di tengkorak sebelah kanan.
Usai menjalani otopsi dan dikremasi tim medis,
Pada dini hari tadi, jenazah langsung dibawa oleh keluarganya untuk dimakamkan di kampung halamannya.